Pencabutan izin operasional Pondok Pesantren Shiddiqiyyah, Jombang, Jawa Timur.
Dibatalkan Menteri Agama Ad Interim Muhadjir Effendy.
Pihak pesantren menyambut baik dan akan membuka diri untuk mendapatkan
Masukan dari berbagai pihak untuk kebaikan proses pendidikan para santri.
Dengan dibatalkannya izin pencabutan operasional pesantren ini.
Maka para santri dan wali santri bisa tenang kembali.
Untuk melanjutkan proses pendidikan di lembaga pendidikan di bawah naungan pesantren Shiddiqiyyah.
Saat ini aktivitas belajar mengajar sedang diliburkan menyambut Hari Raya Idul Adha kemarin.
Rencananya aktivitas belajar mengajar akan kembali dimulai pada hari Sabtu mendatang. Kami mengucapkan rasa syukur yang sebesar-besarnya dengan adanya pengucapan rasa syukur yang
Besarnya dengan adanya keputusan yang sudah diambil oleh Menteri Ad Interim, Menteri Agama Pak Muhadjir Effendy. Dan tentu saja dengan adanya keputusan ini, maka kami sangat terbuka untuk semua pihak.
Memberikan masukan-masukan, memberikan arahan-arahan, baik dari Kemenag maupun tokoh-tokoh agama.
Kita pastikan kita berikan yang terbaik untuk anak-anak bangsa.
Pimpinan Wilayah Nahdlatul Ulama Provinsi Jawa Timur mendukung pembatalan pencabutan izin operasional pesantren Majma'al Bahrain Shiddiqiyyah.
Meski demikian, Wakil Ketua PWNU Jatim Ma'ruf Syah.
Mengkritik kebijakan pemerintah yang terkesan pelin-pelan dan terburu-buru tanpa mengkaji dampak lebih jauh.
Sebagai organisasi masyarakat terbesar di Jawa Timur,
PWNU meminta pemerintah tidak mengabaikan sistem pengawasan di pesantren.
Menurut Maruf, lebih baik dilakukan sosialisasi terkait undang-undang pesantren.
Dan peringatan tegas kepada para pesantren, pesantren yang tertutup.
Serta memiliki sistem seleksi penyimpang.
PWNU berkomitmen turut mengawasi jalannya sistem pendidikan di pesantren.
Dan siap memberikan perlindungan dan bantuan hukum bagi korban lain yang bersuara.
Saya kira kita evaluasi bersama lah.
Kita dari RMI juga kita akan melakukan edukasi, pendidikan, dan dari pemerintah juga sendiri.
Ini soal bicara soal pendidikan, baik formal, apalagi informal ini.
Ini bicara bagaimana masa depan bangsa.
Sumber daya manusia yang unggul itu ditentukan dari kualitas pendidikan.
Jadi ini jangan karena ada kasus.
Kemudian sekarang berbenah-benah.
Jadi kita harus konsisten terus-menerus secara istiqomah.
Untuk membenahi dari lembaga-lembaga pendidikan yang ada.
Karena ini jawaban tantangan 10-20 tahun yang akan datang itu produk pendidikan hari ini.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menyatakan tidak akan memberikan tuntutan hukuman kebiri.
Kepada MSAT, anak kiai di Jombang, tersangka pencabulan terhadap santriwati.
Alasannya, undang-undang yang mengatur tentang hukuman kebiri belum berlaku di Indonesia.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur hanya akan menuntut tersangka MSAT dengan pasal berlapis.
Terkait kekerasan seksual dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Dalam kasus ini, hanya ada satu orang saksi korban yang bisa diproses.
Karena ada alat bukti dan keterangan ahli yang mendukung kesaksian korban.
Sementara itu, korban lainnya telah menarik diri dari kasus ini.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menyatakan tidak akan memberikan tuntutan hukuman kebiri.
Kimia kepada MSAT, anak kiai yang ada di Jombang, tersangka pencabulan terhadap santriwati.
Di Pesantren Shiddiqiyyah Jombang.
Kita akan langsung bahas dengan Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Pak Susanto.
Dan juga Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Mia Amiat yang sudah bergabung.
Bu Mia dan juga Pak Susanto sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pada malam hari ini.
Saya akan ke Bu Mia dulu.
Bu Mia, ini kemudian menjadi pertanyaan besar.
Apa yang menjadi pertimbangan tidak kemudian memasukkan tuntutan kebiri kimia kepada pelaku?
Padahal kita tahu korbannya adalah anak-anak, santriwati, dan ini juga berdampak bagi masa depan korban.
Dari hasil penyidikan kepolisian, kami menerima berkas bahwa
Korban yang bisa dijadikan saksi adalah hanya satu orang dan dalam usia sudah dewasa.
Jadi tidak bisa diterapkan Undang-Undang Nomor 23 Tahun
Dengan perubahannya tentang perlindungan anak.
Jadi dikenakan ancaman hukuman dalam KUHP pidana.
Oke, selain itu, tadi ada hanya satu korban yang bisa diproses, tapi dari laporan-laporan yang ada,
Ini juga memang meskipun mereka sudah menarik diri, tapi dari data-data yang ada.
Ini kan korbannya juga merupakan santriwati.
Juga anak-anak. Apakah memang tidak ada peluang begitu untuk bisa mendalami kasus ini dengan undang-undang tersebut?
Nanti dalam proses persidangan bisa ada perubahan kalau kita bisa melihat proses persidangan.
Nanti pembuktian di persidangan, apakah memungkinkan untuk bisa menghadirkan saksi baru?
Tentu dengan memohon pada pengadilan, pada majelis hakim untuk melakukan penetapan.
Sehingga kita bisa menghadirkan saksi-saksi yang lain.
Dan saat ini juga kami menyatakan P21.
Pernyataan secara formil maupun material berkas perkara lengkap memenuhi syarat untuk ditentukan dibawa ke pengadilan.
Dilimpahkan dengan suatu kajian tentu sesuai dengan ketentuan yang berlaku dalam KUHAP.
Jadi tidak bisa serta-merta merubah pasal, namun dalam perkembangan pembuktian persidangan.
Tidak menutup kemungkinan bisa ditambah adanya saksi baru dan juga bisa mengubah terhadap tuntutan.
Nanti dalam proses akhirnya pada saat kami mengajukan penuntutan.
Bu Mia, kami butuh diingatkan kembali.
Sejauh ini berarti sudah P21 dengan berapa total kemudian saksi ahli dan juga saksi korban?
Yang akan masuk ke persidangan untuk terkait dengan kasus ini?
Mungkin bisa ditegaskan kembali, Bu Mia? Ya.
Ya, dalam perkara kami memang sesuai dengan ketentuan yang diatur dalam ketentuan KUHAP.
Bahwa jaksa penuntut umum mempunyai upaya bagaimana apakah suatu perkara layak dibawa ke pengadilan atau tidak.
Setelah melihat ternyata dalam prosesnya cukup panjang.
Ada petunjuk yang diberikan oleh penuntut umum kepada penyidik setelah selesai.
Nyatakan lengkap dan kami melihat di sini ada beberapa ahli yang sudah jadikan ahli oleh teman-teman di penyidikan.
Dan tentu akan kami hadirkan di persidangan.
Di sini juga. Totalnya berarti berapa banyak dan siapa saja, Ibu Mia?
Kami butuh tahu terkait dengan hal itu.
Kalau dalam hal ini tentu kami proses persidangan pertama hanya membacakan dakwaan.
Dalam proses perjalanan kami akan berupaya sesuai dengan ketentuan.
Yang hadir sebagai saksi korban hanya satu, sedangkan ahli dalam berkas perkara ada 4 orang.
Empat orang ahli ya dalam hal yang akan kami hadirkan.
Siapa saja itu, Ibu?
Tentu ahli hukum pidana dan ahli hukum yang berkaitan dengan kedokteran forensik tentunya.
Ini kan termasuk juga ada beberapa alat bukti di antaranya.
Yang dilakukan oleh penyidik, di mana handphone ini juga diajukan forensiknya.
Terhadap handphone jadikan alat bukti.
Jadi ahli forensik, ahli hukum pidana sudah dihadirkan oleh penyidik.
Dan akan kami hadirkan di persidangan untuk memberikan kesaksian dalam proses persidangan.
Oke, artinya pasal-pasal yang kemudian disangkakan kepada Becky ini adalah pasal berapa saja?
Dengan tuntutannya berapa tahun total, Bu Mia?
Pasal 285 KUHP tentang pemerkosaan dengan ancaman pidana maksimal 12 tahun.
Kemudian pasal 289 KUHP masalah pencabulan dengan ancaman pidana 9 tahun.
Dan terakhir pasal 29 ayat 2 ke 3 KUHP dengan ancaman pidana 7 tahun.
Jadi kami dengan mengajukan dakwaan secara berlapis alternatif menjaga jangan sampai lolos dari dakwaan kami.
Dari Bu Mia saya akan ke Pak Susanto dari KPAI.
Pak Susanto, melihat kondisinya saat ini yang tadi sudah dijabarkan oleh Bu Mia.
Bagaimana kemudian sikap dan juga proses hukum yang sedang berjalan begitu yang sedang ditangani oleh Kejati Jawa Timur.
Bagaimana Anda merespon hal ini?
Dan apakah kemudian sikap-sikap yang dilakukan atau yang diambil oleh pihak Kejati Jawa Timur ini
Apakah akan kemudian ada arahnya membuat korban?
Juga merasa tidak diperjuangkan dalam hal ini?
Dalam kasus ini tentu ada tiga hal yang harus dipastikan ya.
Pertama adalah proses hukum terhadap pelaku.
Yang kedua adalah memastikan penanganan dan rehabilitasi terhadap korban.
Dan yang ketiga adalah dengan adanya kasus ini tentu ada perbaikan sistem ya.
Layanan di satuan pendidikan berbasis asrama.
Tentu peran kantor Kementerian Agama memang harus dipastikan agar pengawasan-pengawasan itu dilakukan secara reguler.
Sehingga kasus ini tidak menjadi bola liar ya bagi satuan pendidikan berbasis agama.
Nah, terkait dengan proses hukum, hemat kami.
Pertama harus dipastikan usia korban.
Harus dipastikan usia korban.
Kenapa? Pada saat usia korban masih usia anak,
Tentu Undang-Undang 17 2016 memang harus dijadikan rujukan terhadap proses hukum ini.
Kalau kemudian usianya masih usia anak, dalam hal ini adalah 0 sampai 18 tahun.
Nah, tapi kalau kemudian usia korban lebih dari
18 tahun.
Memang Undang-Undang 17 2016 tentang perlindungan anak tentu tidak bisa menjadi acuan di dalam proses hukum ini ya. Ini yang
Jadi sekali lagi memang usia korban harus benar-benar dipastikan.
Makanya karena di dalam regulasi kita di Undang-Undang 17 2016, kemudian tindak lanjut di PP kita terkait dengan kebiri.
Itu kan memang regulasinya terkait.
Pada saat usia korban adalah usia anak ya.
Itu kan berlaku usia korban masih usia anak.
Makanya memang tentu KPAI juga akan terus berkoordinasi terus dengan pihak terkait.
Baik kepolisian, dinas, dan para pihak untuk memastikan tiga hal tadi.
Pertama adalah mengawal proses hukum terhadap kasus ini.
Yang kedua adalah memastikan rehabilitasi terhadap korban.
Dan yang ketiga adalah perbaikan sistem pengawasan ya terhadap satuan pendidikan berbasis asrama.
Ini yang harus dicatat bahwa ini kan oknum ya.
Sekali lagi ini kan oknum.
Sehingga tentu dengan adanya kasus ini harus jadi pembelajaran.
Tidak boleh ada lagi kasus-kasus serupa terulang kembali.
Karena satuan pendidikan berbasis asrama itu kan memang.
Sebenarnya dari berbagai capaian.
Kan memang banyak juga capaian orang-orang besar lahir dari pesantren.
Kan sangat banyak ya.
Sehingga adanya oknum ini tentu harus juga direspon agar tidak ada lagi kasus-kasus serupa.
Oke, kita fokus pada bagaimana kemudian pendampingan yang dilakukan sejauh ini.
Dari KPAI terhadap satu orang saksi korban yang mungkin saat ini memang kondisinya atau usianya.
Tapi juga ada sejumlah saksi-saksi lain yang kemudian menarik diri.
Bentuk pendampingan KPAI seperti apa?
Apakah kemudian ada proses jemput bola di sana untuk bisa mendampingi para korban?
Yang sudah menarik diri statusnya dari saksi?
Ya, KPI sebenarnya kan sudah berproses cukup lama ya mengawal kasus ini.
Ini kan prosesnya sangat panjang ya.
Sehingga kasus ini ada perkembangan baru ya.
Hemat kami perkembangan baru ini tentu kita berikan apresiasi kepada aparat penegak hukum ya.
Karena memang prosesnya sudah lama, kami juga intas mengawal kasus ini.
Tentu karena KPI diberikan mandat terhadap aspek pengawasan.
Ya tentu kami akan terus melaksanakan mandat itu pada aspek pengawasan.
tetapi dalam konteks ini
Tetapi dalam konteks pendampingan memang itu di undang-undang kita diberikan mandat kepada instansi lain ya.
Dalam hal ini adalah ada UPTD, ada P2 TP2A di daerah.
Itulah yang sebenarnya memiliki kewenangan untuk melakukan pendampingan.
Baik pendampingan hukum, pendampingan psikologis, maupun pendampingan yang dibutuhkan sesuai dengan karakteristik.
Baik, saya kembali ke Ibu Mia.
Ibu Mia, kita melihat bagaimana kemudian kondisi kasus ini ya.
Kasus Becky yang terjadi di pesantren, pondok pesantren.
Ini kemudian membuat sejumlah pihak ingat kembali dengan kasus serupa yang juga terjadi di Jawa Barat.
Di mana saat itu Kejati Jawa Barat memberikan tuntutan maksimal hukuman mati dan kebiri kimia.
Apa yang kemudian, kondisi-kondisi apa yang kemudian membuat akhirnya Kejati Jawa Timur tidak bisa menerapkan aturan itu pada kasus yang melibatkan Becky ini?
Termasuk di antaranya kalau kita ingat betul tidak mudah untuk kemudian menangkap Becky yang sempat menjadi DPO pula begitu.
Dan sempat mengajukan pra peradilan pula begitu.
Silakan, Bu Mia.
Oke, dari berkas kita bisa pelajari bahwa ada kesaksian 30 orang kurang lebih dan satu saksi anak namun bukan pelapor.
Di mana kalau kita melihat kronologisnya di situ memang ada 4
Orang yang menjadi korban pelecehan seksual, tetapi yang melaporkan peristiwa tersebut adalah yang menjadi saksi korban saat ini karena yang bersangkutan sudah dikeluarkan dari ponpes.
Jadi punya keberanian mengungkap.
Sementara yang tiga itu masih di dalam dan betul-betul mereka menutup diri untuk menjadi saksi.
Sehingga kami sama sekali tidak bisa menerapkan ketentuan undang-undang yang sebagaimana tadi Pak dari KPAI menyebutkan bahwa hanya diperlukan dengan Undang-Undang Nomor 17 tahun 2016.
Di mana bisa dilakukan pada anak-anak korbannya.
Sementara yang jadi proses menjadi saksi korban adalah usia 20 tahun.
Oke, untuk tiga korban yang kemudian tadi Anda sebutkan menarik diri,
Usianya berapa Bu Mia?
Di sini ada yang anak-anak cuma bukan pelapor ya Bu.
Jadi di antaranya satu anak-anak, usia anak-anak, tapi bukan sebagai pelapor.
Dan dari berkas perkara memang tidak dijadikan saksi, tidak dijadikan saksi korban ataupun berkelanjutan.
Proses berikutnya karena menarik diri dan tidak ingin menjadi bagian dari perkara tersebut.
Sehingga pada proses penyidikan dalam berkas tidak dicantumkan lagi.
Ini kami menerima info secara informal dari penyidik pada saat awal sampai sejauh mana proses penyidikan teman-teman di kepolisian.
Ada proses penarikan diri menjadi saksi korban begitu yang dilakukan oleh tiga orang terduga korban sebelumnya.
Dari hasil penyidikan.
Apakah kemudian ada tekanan dari pihak pondok pesantren atau apa yang kemudian menjadi dasar para tiga orang ini kemudian menarik diri dari saksi korban?
Sebagai saksi korban.
Mereka lebih memilih untuk membela tersangka.
Jadi menganggap sudah tidak ada pernah terjadi peristiwa apa pun dan di situ mereka tetap bertahan di dalam ponpes.
Jadi seolah memang tidak pernah kejadian apa-apa sehingga kami sangat sulit.
Kalau JPU kan sifatnya pasif, Bu.
Menerima berkas perkara dari penyidik untuk pendalamannya tentu di kepenyidikan.
Dan awalnya penyidikan ini oleh Polres Jombang.
Kemudian ditarik ke Polda karena berlarut-larut dan susah sekali untuk bisa pembuktiannya.
Tapi kalau tadi yang saya sampaikan bahwa bagaimana kita tahu, Ibu tadi juga sudah membenarkan, mengamini bahwa prosesnya ini cukup berlarut-larut.
Mulai dari Polres Jombang hingga akhirnya ditarik ke Polda Jawa Timur begitu.
Kemudian pelaku juga sudah menjadi DPO.
Kondisi kondisi seperti ini apakah kemudian bisa menjadi faktor faktor yang memberatkan hukuman dari pelaku ke depannya?
Ya, pasti karena Seberapa kemudian ini signifikan?
Ya, itu pasti akan memberatkan dan kami akan menerapkan ancaman maksimal tentunya.
Karena dibatasi oleh aturan undang-undang KUHP, ada batasan ancaman maksimalnya.
Sehingga hal-hal yang memberatkan tersebut tetap kami ajukan sebagai hal yang memberatkan.
Dari awal proses kami menerima SPDP dari penyidik itu tahun
2020.
Sampai bisa dilaksanakan pelaksanaan tahap 2 ini baru kemarin.
Jadi proses cukup panjang.
Dan kalau hal-hal yang memberatkan tentu sudah ada gambaran bagi kami.
Dan itu jadi memperberat, tetapi ancaman maksimalnya hanya 12 tahun dalam KUHP-nya.
Baik, Pak Susanto, tadi sudah disampaikan bahwa maksimal berkaca pada undang-undang yang ada.
Ini karena memang hanya satu saksi korbannya yang tidak menarik diri, yang tetap ada begitu.

maksimal hukuman atau tuntutannya ini dua belas tahun
maksimal hukuman atau tuntutannya ini dua belas tahun

Apakah KPAI menilai ini cukup?
Ee.
Padahal kita melihat kondisinya, bagaimana proses hukumnya berlarut-larut.
Sempat menjadi DPO juga.
Sempat kemudian juga ada sejumlah korban yang bahkan di bawah umur juga menarik diri.
sempat kemudian juga ada sejumlah korban yang bahkan di bawah umur juga menarik diri
Ya, ada dua hal yang perlu saya sampaikan.

Pertama, terkait dengan kasus kekerasan seksual memang tidak mudah untuk mencari.
Katakanlah saksi fakta ya.
Kadang-kadang memang kita kesulitan.
APH juga kesulitan untuk mendapatkan saksi fakta.
Yang kedua, kalau kemudian fakta fakta hukum menguatkan bahwa ada dugaan kuat.
Bahwa katakanlah korban ini masih usia anak, sebenarnya kita bisa kenakan undang-undang.

Kalau kemudian katakanlah korbannya memang ada.
Sebagian korban masuk usia anak, apalagi kalau korbannya lebih dari satu, meskipun bukan saksi, sebenarnya.
Tentu bisa dikaji ulang kembali ya, karena kalau kemudian kita kan keberpihakan kita kepada
Korban ya. Kenapa? Karena memang di dalam proses hukum bagi kasus-kasus kejahatan seksual.
Terhadap anak memang kadang-kadang kesulitannya di dalam proses mencari saksi ya, mencari saksi.
Menghadirkan saksi, termasuk juga pelapor ya. Ini memang tantangan, saya kira, tantangan. Tetapi
Dengan challenge yang seperti ini, dengan semangat negara sangat besar memerangi kasus-kasus.
Kejahatan seksual terhadap anak, saya kira mudah-mudahan peluang itu masih ada. Apalagi
Presiden concernnya luar biasa terhadap.
Ya, kasusnya sudah berjalan lama tapi kemudian baru menjadi sorotan dan terfokus karena sudah viral ya.
Seperti biasa. Nah, Pak Susanto, melihat kondisinya saat ini yang tadi Anda sampaikan bahwa bagaimana
Kemudian ketika kita bicara soal kasus kekerasan seksual saja, ini seperti fenomena gunung es. Tidak.
Semua kemudian bisa melaporkan, tidak semua berani bersuara, apalagi ini melibatkan anak-anak. Contoh.
Kasusnya tadi yang disebutkan oleh Bu Mia, ada sejumlah pihak yang kemudian
Menarik diri. Melihat kondisi ini, apa yang kemudian menjadi catatan KPAI agar kasus-kasus seperti ini
Benar-benar bisa terselesaikan secara adil, korban bisa mendapatkan keadilan dan tidak justru enggan.
Bersuara untuk bisa memperjuangkan keadilan mereka, tidak menjadi korban dua kali. Ya, memang kalau
Melihat di 3 tahun terakhir sebenarnya ada perkembangan positif ya.
Bahwa kalau dulu ada ketakutan orang melapor ya, di 3 tahun terakhir ini memang cukup banyak.
Alhamdulillah ada perkembangan positif ya, keluarga korban, kemudian korban, masyarakat berani.
Melaporkan, kemudian sebagian juga berani menjadi saksi. Itu merupakan satu hal kemajuan yang luar
Biasa ya keberpihakan masyarakat terhadap upaya pengungkapan kasus ini. Nah, ini tentu harus menjadi
Catatan. Nah, di tahun 2021, alhamdulillah karena masyarakat semakin sadar terhadap upaya mencegah kasus-kasus demikian, termasuk juga
Mengawal proses apa.

termasuk juga mengawal proses keadilan terhadap korban anak
Mungkin pertimbangannya juga banyak pertimbangan ya.
Pertimbangan akses, pertimbangan biar safety juga ya.
Pada saat melapor, karena kan perjalanan ke lembaga layanan itu kadang-kadang misalnya jauh.
Dan lain sebagainya, tantangan geografis dan lain sebagainya.
Sehingga kemudahan-kemudahan seperti ini memang kami berikan.
Masyarakat bisa mengadu melalui online ke Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Sehingga dengan kemudahan melapor ini masyarakat kemudian lebih mudah untuk mengungkapkan fakta-fakta yang terjadi di lingkungannya.
Baik, terakhir saya akan ke Ibu.
Bu Mia lagi. Bu Mia, berarti persiapan untuk kemudian menuju ke pengadilan sejauh ini seperti apa, Bu?
Kami tentu sudah melaksanakan ekspos terhadap surat dakwaan yang kami bacakan pada hari Senin nanti tanggal 14.
Sidang pada tanggal hari Senin sudah ditentukan oleh majelis hakim.
Kami akan bersidang pada hari Senin jam 9 pagi.
Kami berharap sekali nanti dalam proses pengungkapannya.
Saksi-saksi yang kami hadirkan tentu bisa menjadi peluang bahwa perkara ini bisa dilanjutkan tentu.
Tetapi dengan aturan sesuai dengan ketentuan KUHP bahwa harus ada pelapor, saksi pelapor.
Empat anak yang menjadi korban ini yang tidak melaporkan tetapi dia menjadi saksi.
Tetapi tidak mau berstatus sebagai pelapor.
Jadi seolah-olah dia mengabaikan apa yang terjadi dan dia hanya memberikan kesaksian pada penyidik di berkas perkara itu.
Melaporkan peristiwa adanya pelecehan seksual.
Dan satu di antaranya adalah usia anak.
Sementara yang punya keberanian sebagai saksi pelapor hanya satu.
Tetapi kami berharap tentu bisa digali di persidangan nanti.
Tidak untuk kemungkinan akan penyidikan baru terhadap yang bersangkutan.
Setelah kita memperoleh informasi dan fakta-fakta di persidangan bisa kita ungkap.
Baik, kita akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa Ibu Mia dan juga Pak Susanto.
Yang pasti adalah keadilan bagi korban ini bisa ditegakkan dengan baik.
Berdasarkan hukum yang ada di Indonesia.
Terima kasih banyak untuk Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur, Ibu Mia Amiati.
Dan juga Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Pak Susanto.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih kembali.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi, tetaplah bersama kami.